Mau belajar online.
Enggak ah, Mami mah mau pakai cara lama aja.
Soalnya belanja cara lama mah lebih enak.
Yang kita teh datang ketemu langsung sama penjualnya.
Lagian mami jadi banyak kegiatan kan?
Olahraga jalan kaki ke pasar.
Bilang aja Umi mau dapet diskon ya.
Ali, jangan kenceng-kenceng.
Ntar ketahuan sama ibu-ibu kalau Ali bener.
Kita tuangin aja, takutnya kenapa-napa.
Ini enggak ya?
Deh, kita tolongin.
Akhirnya alhamdulillah bisa ngopi juga gua.
Apaan sih melu?
Ya wis, pokoknya melu.
Aku tuh lagi genting banget.
Lagi butuh pertolongan kamu.
Loh, kok malah mau ngapain?
Masalahnya banyak warga itu yang lagi pada mau ngedemo Mbah Wahyu.
Yang katanya tuh dia punya ilmu hitam.
Terus neror warga sini gitu.
Ah, males ah gitu-gituan ah.
Rumah aja.
Waduh, kok malah ngopi?
Ntar dulu, udah jangan ngopi dulu.
Baru dibikin, dak.
Ya, tapi aku kan lagi butuh banget.
Butuh bantuan nggak?
Astagfirullahaladzim, ini gimana? Tinggalin.
Aduh, lu gimana sih?
Tega banget sih, gue mau ngopi bentar dikit doang.
Kita jadi sial.
ini kan jadi sial
Tanggung jawab Pak Wahyu.
Gara-gara Pak Wahyu.
Kita benar-benar jadi sial.
Eh, Bu, jangan sembarangan nuduh.
Saya dagang dengan jujur, siapa yang pakai ilmu hitam?
Bukan karena suka Bapak.
Dari mana tuh asalnya?
Neror kamu kita semua.
pak apa aja
gak usah bohong
Apa yang mau diakuin?
Jangan asal fitnah, Bu.
Kalau enggak tuh dari mana?
Hantu itu datang dari mana?
Kalau bukan gara-gara sumpahnya Mbah.
Yang nyumpahin.
Apaan sih?
Rusuh di rumah orang aja.
Nuduh sembarangan.
Emang ada buktinya?
Sebelum Pak Wahyu itu nyumpahin kita.
Kita nggak pernah didatengin pocong-pocong ya.
Habis disumpahin Pak Wahyu langsung semua ke
Sialan dan pocong datang. Betul.
Apa untungnya, Bu?
Nggak ada, Bu, saya pakai ilmu hitam.
Saya dagang mencari makan, Bu.
Kayak ibu-ibu dan bapak-bapak sini.
Terus hantu-hantu pocong itu datang dari mana?
Kalau bukan gara-gara Bapak bikin ilmu hitam.
Saya juga nggak tahu, Bu.
Dengan adanya kemunculan pocong-pocong itu.
Saya juga merasa dirugikan.
Dari tadi dijawab muter-muter aja.
Nggak bisa dijawab.
bener kan ya
Pak, kalau gini berapa, Pak?
Itu 50.000, Bu.
Kalau spray gini berapa, Pak?
Nggak bisa kurang.
Nggak bisa, Bu, udah harga pas.
Eh, Bu, jangan beli di sini.
Ntar kebawa sial, ntar digangguin hantu pocong. Mendingan kita beli di tokonya Pak Tarno aja. Ayo kita pergi ya, Bu. Yuk. Ayo Bu, silakan Bu, silakan.
Sejak kapan nih tempat jadi buat meeting?
Mario Mercedes. Niki loh, kita tuh lagi mempersiapkan rencana untuk penangkapan hantu pocong. Hantu.
Mulu kagak ada yang lain apa? Kenapa mesti gua sih? Dor.
Jadi sebenarnya kita itu mau ngajak situ buat nyelidikin, begitu. Maksudnya situ siapa?

maksudnya situ situ siapa

Nggak usah khawatir, Dik, Dor. Tenang aja. Kalau gitu, kita tinggal bikin laporan sama
Pak RT, ya toh? Kalau Mario itu dia tuh bawa angkotnya nggak beres, suka ugal-ugalan.
Eh, ancam.
hancur saya terus hancur
Berantem. Eh, tenang.
Aku tuh ora ngancem.
Gimana sih? Gak percaya? Mau bukti? Hah?
Udah bang, telepon aja bang.
Udah bang, mau aja.
Dok, gak usah telepon-telepon RT ya.
Hah? Tenan mau ikut?
Gitu dong. Coba dari tadi ngomong kayak gitu mau melu.
Ayo, mau berangkat gak nih? Kalau nggak gue tidur nih.
Sembarangan mau bobok.
Ya wis yo, yo malu cepetan.
Udah buat besok, nggak basi kok.
Kasian juga ya Mbah Wahyu.
Kenapa kasihan sama Mbak Wahyu?
Menurut buku Kids Zaman Now yang Mochi baca.
Kamu gak boleh begitu, Dan.
Gak boleh gitu, Dam.
kamu gak boleh nyukurin aku

Ngapain dia harus nyumpahin orang?
Kena getahnya juga kan?
Adam, kamu nggak boleh kayak gitu.
Mbak Wahyu itu kalau dipikir-pikir termasuk korban juga.
Tapi siapa yang nyebarin hantu-hantu itu?
Aku juga penasaran siapa sih yang neror kampung kita.
Iya, kayak nggak ada kerjaan.
Belanja online itu sangat mudah sekali, Bu. Iya.
Ibu tinggal klik, bayar.
Gak usah harus repot-repot datang ke tempat saya.
Nggak usah panas-panasan atau gimana.
Tinggal klik bayar, barang langsung nyampe ke rumah, Bu.
Mudah banget kan, Bu?
Iya benar, mudah banget.
Gimana tadi caranya gimana?
Kok bisa begitu? Coba.
Aduh, Ibu Endang.
Aduh, kan tadi dia bilang nih ya.
Caranya di download dulu, baru.
Nanti bisa pilih-pilih, bayar, beli, diantar, apa gitu.
Orang namanya juga gaptek.
Gimana caranya biar diajarin, biar tahu, nanya kan gak apa-apa.
Tapi kalau diajarin langsung bisa.
Udah jadi berdua langsung mantap otaknya.
Ternyata sekarang dagangannya Bang Tiun teh laris banget ya.
Mungkin gara-gara orang-orang udah gak ada yang mau belanja lagi ke Mbak Wahyu.
Ya, bener tuh.
Mungkin cari aman kali, Mi.
Emang Mami mau belajar online?
Enggak ah, Mami mah mau pakai cara lama aja.
Soalnya belanja cara lama mah lebih enak.
Yang kita teh datang ketemu langsung sama penjualnya.
Jadi bisa ngobrol, bisa silaturahmi, bisa ramah tamah kan lebih enak.
Lagian mami jadi banyak kegiatan kan?
Ya, olahraga jalan kaki ke pasar.
Bilang aja Umi mau dapet diskon ya.
Ali, jangan kenceng-kenceng.
Ntar ketahuan sama ibu-ibu kalau Ali bener.
Mendingan kita belanja aja ke pasar yuk. Yuk.
Nanti saya beli ya.
Adam, Adam, Adam, tunggu, Adam. Diam, diam.
Enggak, aku pengen buang nih.
Ini kan kelihatannya masih baru dong.
Soalnya aku beli di toko Bawayu.
Daripada dibuang bantalnya.
Mendingan buat Mochi tiduran di rumah.
Kamu nggak takut?
Jangan deh, Mochi.
Ntar kamu dikejar hantu.
Ini tuh zaman kids zaman now.
Kamu masih percaya gitu-gituan?
Itu kan cuma guling biasa.
Ini guling kalau malam-malam dia berubah jadi pocong.
Ah, aku nggak percaya guling itu jadi pocong.
Kita buang aja.